Keselamatan kamu. Jangan pernah. Bella.
Pak, cari rumah sakit yang dekat.
Lampu merah, Pak, depan, Pak.
Kenapa sih, Pak?
Itu Pak, ada mobil yang ada mobil kita, Pak.
Bella. Afif. Afif.
Jangan berusaha untuk dekati istri aku lagi.
Kamu tuh apa-apaan sih?
Gak salah.
Aku gak salah dengar.
Terus apa yang terjadi dengan pernikahan kamu dengan wanita lain di depan 1.000 undangan?
Apa itu artinya?
Bella, tolong dengerin aku dulu, please.
Dengerin aku, Bella.
Kamu dengerin aku dulu, Bella.
Kamu tahu apa yang udah aku lalui? Hah?
Kalau bukan karena Reno.
Jangan bawa-bawa Reno.
Dia itu bukan siapa-siapa kita, Bella.
Setiap saat yang aku tunggu itu cuma siapa?
Di saat aku menderita.
Siapa yang aku tunggu?
Siapa yang aku cari?
Suami aku malah sibuk berbulan madu dengan wanita lain.
Apa itu suami bertanggung jawab, Hafiz?
Apa kamu tahu apa yang aku lalui sekarang ini?
belar apa itu dia
buat apa wow

Kamu harus ngerti.
Kamu harus ngerti.
Apa semua ini hanya pembenaran supaya kamu bisa dekat dengan laki-laki ini?
Kamu bener-bener keterlaluan, Afif.
Kamu itu sama jahatnya dengan keluarga kamu, dengan mama kamu.
Ini semua tuh kesalahan kamu, Afif. Harusnya kamu yang tanggung jawab.
Kamu yang udah bawa aku ke situasi ini sampai aku.
Bella, akhirnya lo ketangkep basah juga ya?
Viv, sekarang kamu percaya kan?
Kamu udah lihat sendiri kan, Bella pergi sama Reno.
Afif, kamu mau ngebantah Mama?
Bella, mulai sekarang.
Lo lupain Afif.
Pergi aja sama cowok baru lo ini.
Tolong kamu ngerti bagaimana perasaan aku sama kamu.
Bella, dengerin dulu penjelasan aku, Bella. Bella!
Tinggalin aku sendiri.
Tinggalin aku sendiri.
Jangan deketin aku lagi.
Aku udah gak punya siapa-siapa lagi.
Sekarang hidup aku hancur.
Kamu lihat kan?
Kelakuan Bella seperti apa?
Harusnya kamu tuh berterima kasih sama mama.
Karena Mama sudah memisahkan kamu dari perempuan.
Makasih ya cantik.